Pasti akan mengerti. Lekas sembuh, Pak Surya. Terima kasih, Bu Rosa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Pak Surya. Kenapa, Tante? Ini loh, Michi. Rena kan ada acara.
Lomba menghias sepeda di sekolahnya. Karena Al sama Andin lagi liburan, jadi nggak bisa.
iya tante soalnya aku udah praktek pagi ini
Michelle ya? Gimana ya, Tante? Kasian juga Rena. Iya. Tante juga bingung. Untung aja kita liburannya cuma ke Bogor ya sayang, deket. Jadi kita bisa langsung pulang kalau ada apa-apa. Iya dong. Sayang, kok ini kita lurus ya?